Bandung menjadi satu dari tiga venue pertandingan digelar.
Pada hari kedua ini ada sekitar 300 pertandingan yang digelar.
Dari 300 pertandingan, sebagian nomor akan mempertandingkan babak main draw dan juga penyisihan.
Peserta yang mengikuti pertandingan mulai dari usia 15 tahun hingga 19 tahun.